Bang Udin kenapa?
Mau aku bantu bangunin gak?
Enggak usah, Ani.
Kalau gitu aku masuk lagi ya ke dalam.
Ojak nggak bisa angkat HP tadi.
Habis nganterin Tati dari pasar.
Beli toples buat jualan.
Dia baru pulang umroh.
Bawa oleh-oleh buat kita.
Cuman tadi dia kemari kitanya nggak ada.
Katanya sih titipin sama tukang ojek.
Oh, Mas Pur.
Bang ke pangkalan lagi ya.
Saya sedih. Neng.
Semua orang juga tahu, taunya dari Bu Nur.
Pur, saudara gue nitip oleh-oleh sama lo.
Rezeki anak soleh, gue dapet korma Arab.
Gue tadi nganterin saudara lu muter-muter.
Eh, belum bayar.
Saya juga ya, Jak.
Pengen ke rumah Arab.
Ntar gue pisahin dulu ya.
Cuy, aku bagi kurma.
aku juga dong coy
Tuh.
Tuh, kalian lihat sendiri kan?
Aku bakal dikasih kurma Arab sama Ojak.
Bantuin abang dong, bungkusin korma.
Ini kurma dari Bang Iwan.
Kurma dari Arab.
Terus kenapa dipisahin begini?
Si Pur minta.

ara bleat aja banditnya
Bang U.
cucap buat pah projek
Bang Udin.
selamat naik lah nih
Enggak.
Kebetulan aku mau minta tolong.
Lampu teras rumah aku mati.
Ani.
Isinya jangan tiga-tiga, dua aja.
Yang katanya dimakan sama Nabi.
Kurangin dah. Bilang dong dari tadi.
Kalau seperti ini harus pakai bangku, Ani.
Oh, bangkunya ada di dalam rumah.
Tunggu sebentar ya.
Perlu aku pegangin gak?
Enggak usah, Ani.
Oh, yaudah deh.
Aduh. Bang Udin kenapa?
Mau aku bantu bangunin gak?
Enggak usah, Ani.
Kalau gitu aku masuk lagi ya ke dalam.
Bang, bantuin Tati dong.
Tati harus bikin tiga toples kan?
Kan abang mesti nganterin ini dulu.
Bantuin Tati ya.
Kan habis itu abang mesti ngojek.
Apa jangan-jangan gak jadi ngasih kita kurma?
Bulan puasa itu nggak boleh seujon.
Bukan cuma bulan puasa kali.
Tapi kalau si Ojak nggak jadi ngasih kurma.
Soalnya tadi saudaranya kan belum bayar.
Cuy, itu namanya sujon kan?
Itu bukan sujon kali.
Gue samperin ke rumahnya aja.
Kebetulan gue mau ke dalam.
Off. Cek, cek, cek. Mana kurmanya? Lama amat lu.
Buat siapa lagi ini langka kurma dari Arab loh.
Satu lagi dong buat Ani.
Ke mana sih, Bang? Ke rumah Arab?
Saudaranya dia baru pulang umroh.
Kurma ini langsung dari Arab.
Wah, boleh tuh minta satu, Bang.
Habis dari pasar beli toples.
Si Tati lagi banyak pesanan kue.
Itu anak gua si Mila.
Boleh kagak, Jak?
Ya kalau ojak sih boleh-boleh aja.
Lagi pula kasihan si Tati sendirian.
Ya udah, ntar gua suruh si Mila anak gua ke rumah lu ya.
Nian korma ngeri hilang.
Ngapa dimasukin lagi?
Mila juga udah sholat, Be.
Gue belum selesai.
Babe belum selesai sholatnya.
Ribet banget dah.
Ya, kok dimatiin, Be?
bapak sholat dimasukin
Eh, denger ya Mila.
Tadi gua habis sholat dari masjid.
Ketemu si Ojak.
Katanya si Tati minta dibantuin.